Satu lagi ya, oh saya mau menjelaskan ini kaos ini dari almarhum teman kita Sabda ya.
Itu kemarin waktu sebelum SEA Games ya udah duluan lah dipanggil sama yang kuasa ya.
Ini untuk apresiasi lah buat.
Ya, harusnya.
Ya semoga ini saya persembahkan juga buat almarhum.